Saudara, arus kendaraan dari ruas tol Trans Sumatera yang akan memasuki pelabuhan
Bakauheni Lampung mulai mengular. Terpantau melalui visual udara tampak kendaraan tanpa
Henti berdatangan di area toll gate. Kondisi yang sama pun terjadi di sejumlah kantong.
Parkir dermaga terdapat penumpukan kendaraan mobil pribadi. Total pemudik yang menyeberang
Pada Sabtu terdiri dari 7.000 penumpang pejalan kaki dan 54.124 penumpang dalam kendaraan. Angka
Ini menunjukkan lonjakan yang signifikan dibandingkan hari-hari biasa. Sudah ada Ursula.
Putri, jurnalis Kompas TV yang memantau Pelabuhan Bakauheni Lampung. Ursula, selamat pagi. Biasa.
Kapan ada kepadatan atau penumpukan kendaraan masuk ke Pelabuhan Bakauheni?
Ya, selamat pagi Okta dan juga saudara. Untuk pada hari ini tanggal 14 April 2024 itu memang sudah ada
Terlihat beberapa kendaraan yang memasuki ke pelabuhan Bakauheni untuk menyeberang kembali.
Ke Jawa dari Sumatera. Nah, namun menurut pantauan kami di saat ini di belakang
Saya seperti yang bisa dilihat, belum ada antrian yang mengular.
Namun memang pada saat ini sudah banyak kendaraan yang mulai masuk ke dalam pelabuhan untuk menyeberang.
Nah, selain itu juga untuk kondisi tol dari pantauan udara terbaru yang kami dapatkan itu terpantau masih
Lancar walaupun memang sudah ada beberapa antrian ataupun kendaraan yang juga ikut mengantri ke dalam.
Pelabuhan Bakauheni. Nah, saudara dan juga Okta, untuk datanya sendiri dari posko Bakauheni 24 jam terakhir yang
Terakhir kali dikirimkan pada tanggal 13 kemarin itu.
Dari Pulau Sumatera menuju ke Pulau Jawa itu saat ini sudah ada sekitar 110.000 orang yang telah menyeberang.
Nah, secara perbandingan apabila dibandingkan dengan hari-hari pada biasanya itu.
Naik sekitar 13%.
Maaf, maksud saya ini tuh sudah kembali sekitar 13% dari Sumatera ke Jawa.
Apabila dibandingkan dengan kendaraan ataupun orang yang telah menyeberang dari Jawa ke Sumatera.
Nah, untuk kendaraan roda 2 sendiri yang telah kembali ke Jawa itu sekarang sebanyak 9.025 unit.
Atau mencapai 12% dari kendaraan yang telah berangkat ke Sumatera dan kembali ke Jawa itu sendiri.
Nah, untuk kendaraan roda 4 sendiri sebanyak 14.276 unit atau sudah kembali 14%.
Dari jumlah total kendaraan yang telah berangkat dari Jawa ke Sumatera hingga pada hari ini.
Nah, untuk total akumulatif kendaraan secara yang telah kembali dari Sumatera ke Jawa itu sebanyak 13%.
Jika kita akumulasikan semuanya atau sebanyak 24.626 unit kendaraan.
Nah, selain itu juga dapat menjadi catatan juga bagi para orang yang ingin kembali ke Jawa adalah untuk mempersiapkan tiket.
Nah, ini selalu menjadi himbauan terus-menerus.
Dikarenakan tiket itu tersedia secara online dan pembelian tiket sebelumnya itu dapat mengantisipasi adanya penundaan-penundaan.
Ataupun antrian yang nantinya akan terjadi di pelabuhan.
Sehingga memang dari pihak ASDP sendiri ataupun dari pemerintah juga menghimbau bahwa apabila ingin kembali menggunakan kapal ke Jawa itu untuk mempersiapkan tiket terlebih dahulu. Okta.
Ursula, artinya tadi selain dari imbauan untuk mempersiapkan tiket,
Adakah imbauan lagi dari ASDP untuk mengantisipasi kepadatan?
Kemudian juga tadi kalau Anda katakan ada imbauan untuk mempersiapkan tiket.
Apakah memang problem soal masyarakat yang datang tapi belum memiliki tiket ini masih menjadi permasalahan hingga di arus balik ini, Ursula?
Untuk masalah itu sendiri, Okta dan juga saudara, masih belum nampak pada hari ini.
Dikarenakan memang untuk persentase orang yang kembali ke Jawa sendiri itu pun belum semuanya.
Masih sekitar 13% dari jumlah pemudik yang pergi ke Sumatera.
Namun memang himbauan ini tetap dicanangkan atau tetap diberikan oleh pemerintah ataupun ASDP untuk mencegah terjadinya antrean-antrean seperti yang kemarin kita lihat di Pelabuhan Merak.
Ke Bakauheni itu juga terjadi antrian dikarenakan banyak penumpang yang belum memiliki tiket namun sudah datang ke pelabuhan.
Jadi dapat dikatakan bahwa himbauan untuk membeli tiket ini walaupun memang saat ini belum ada masalah yang terjadi.
Tetap dijadikan atau dijadwalkan untuk dibeli tiketnya.
Untuk mencegah antrian ataupun kejadian yang sama seperti yang terjadi pada Pelabuhan Merak, di mana kendaraan itu mengular hingga berkilo-kilometer begitu, Okta.
Ursula, tadi ada katakan masih sekitar 13% dari mereka yang menyeberang ke Sumatera.
Artinya untuk prediksi puncaknya sendiri dari arus balik ini kapan, Ursula?
Untuk prediksi puncaknya sendiri pada hari ini yang kami dapatkan itu diprediksi pada hari ini.

Jadi oleh karena itu masih dihimbau kepada masyarakat untuk mengantisipasi adanya lonjakan kendaraan ataupun antrian yang mana nanti akan terjadi.
Baik itu dari tol lintas Sumatera maupun di jalan menuju ke pelabuhan.
Namun menurut pantauan kami hari ini pun di jalan menuju ke pelabuhan di belakang saya ini masih terpantau sepi ataupun lancar.
Jadi pada pagi ini walaupun masih belum banyak kendaraan yang menuju ke pelabuhan, namun
Puncak arus mudiknya tetap diprediksi pada hari ini dan juga besok.
Okta. Imbauannya adalah tentu menyiapkan tiket terlebih dahulu sebelum kembali menyeberang.
Kemudian juga prediksi dari puncak arus baliknya adalah hari ini sampai dengan besok.
Terima kasih Jurnalis Kompas TV melaporkan dari Lampung Selatan.
Lampung, Ursula Putri, terima kasih.
Saudara, usai jeda Breaking News Kompas TV masih akan kembali untuk Anda.